Empat terdakwa kasus pembunuhan Brigadir Nofriansyah Yosua Huta Barat.
Yakni Ferdy Sambo, Putri Candrawathi, Kuat Maruf, dan Ricky Rizal.
Resmi mengajukan permohonan banding atas putusan hukum yang ditetapkan oleh.
Ketua Majelis Hakim Pengadilan Negeri Jakarta Selatan Wahyu Iman Santoso.
Terdakwa Kuat Maruf telah mengajukan permohonan banding pada 15 Februari lalu.
Sedangkan Ferdy Sambo, Putri Candrawathi, dan Ricky Rizal meminta banding pada 16 Februari.
Selanjutnya, Pengadilan Negeri Jakarta Selatan akan mempersiapkan berkas putusan perkara.
Yang telah diberikan oleh Majelis Hakim yang nantinya akan diserahkan ke Pengadilan Tinggi DKI Jakarta.
Seperti diberitakan sebelumnya, Ferdy Sambo mendapatkan vonis mati.
Sedangkan Putri Candrawathi, Kuat Ma'ruf, serta Ricky Rizal masing-masing dijatuhi vonis.
Tahun, 15 tahun, dan 13 tahun penjara karena terbukti melakukan pembunuhan berencana.
Data di administrasi perkara.
Pengadilan Negeri Jakarta Selatan, yaitu di sistem informasi penelusuran perkara.
Untuk terdakwa Ferdy Sambo, terdakwa Putri, terdakwa Kuat Ma'ruf, terdakwa Ricky Rizal.
Itu telah mengajukan banding terhadap keputusan yang telah dijatuhkan oleh majelis hakim.
Sedangkan untuk terdakwa